Ke informasi lain, Putri Ariani berkesempatan bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta, Rabu siang.
Didampingi kedua orang tuanya, kedatangan Putri Ariani disambut langsung oleh Presiden Jokowi di Istana Negara.
Dalam kesempatan itu, Putri memberikan Golden Buzzer America's Got Talent 2023 sebagai persembahan untuk Presiden Jokowi.
Jokowi pun membalas hal itu dengan memberikan uang saku sebagai bekal untuk Putri mengikuti kompetisi America's Got Talent 2023.
Babak semifinal mendatang. Alhamdulillah sangu ke Amerika. Dapat tabungan untuk sangu ke Amerika nanti bulan akhir Agustus.